Persija Jakarta menempel ketat PSM Makassar di puncak klasemen Liga 1.
Usai mengalahkan Persela Lamongan 3-0.
Kemenangan itu membuat Persija kini hanya tertinggal 1 poin saja dari PSM.
Persija Jakarta memainkan laga tunda pekan ke-26.
Liga 1 melawan Persela Lamongan Selasa sore di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Berpeluang memangkas selisih poin dari sang pemuncak klasemen sementara, PSM Makassar.
Persija pun langsung tampil menekan dan membuahkan hasil pada menit ke-23.
Rezaldi Hehanusa membuka keunggulan Persija memanfaatkan umpan Novri Setiawan.
Keunggulan tim Macan Kemayoran bertambah di menit ke-52.
Kali ini Ramdani Lestaluhu yang mencetak gol melanjutkan umpan Marko Simic.
Tak hanya memberikan assist, Simic pun ikut mencatatkan nama di papan skor.
Pada menit ke-72, Sibik mencetak gol ketiga Persija yang sekaligus menjadi gol penutup laga.
Dengan kemenangan 3-0, Persija kini mengumpulkan 53 poin.
Tertinggal satu angka saja dari PSM yang masih berada di puncak klasemen Liga 1.